Keuangan, dia akan selalu membantu tanpa pamrih dan tanpa bunga.
Mudah-mudahan aja mereka gak tahu.
Kalau gua dulu pernah dibantu sama Haji Sulam.
Gengsi gue bisa jatuh nih.
Ya wajar-wajar aja kalau si Sulam ngasih si Kodir.
Di depan mata lo pade.
Dia mau ke sohor.
Terus ntar semuanya pada milih Sulam kan sebagai ketua RW.
Ame baju yang dipakai Om Sulam lagi meluk Tika di foto ini.
Bukan gue, tuh orang lain.
Tika kenal ame.
Terus apa ya?
Tika baru ingat, Om.
Ini pan bajunya.
Mantan suami Aye.
Iya benar.
Tika yakin banget.
Soalnya ini pan foto waktu Tika sama Mas Heri masih pacaran.
Iya, bener.
Ini setoran duit hari ini, Ji.
Dari bubur ayam gerobak.
Nggak bakalan kurang nih setorannya.
Tapi perlu juga ya dihitung.
Jangan sujon dulu.
Ada tukang bubur yang lagi kesusahan.
Anaknya teh lagi sakit.
Mau diajak ke dokter tapi dek.
Uangnya nggak cukup.
Katanya mau pinjam dulu sama Bang Haji Sulam.

Kalau ada orang susah.
Jangan ditunda-tunda ngebantunya.
Rè, Cang Kodir.
Bener anaknya sakit?
Bener, Pak Haji.
Dari kemarin anak ayah demamnya tinggi, Pak Haji.

Siapa dulu maknya gue?
Ini duit apaan, Pak Haji?
Buat anak lu.
Makasih, Pak Haji.
Ayah janji kalau ayah ada duit lebih.
Ayo bakalan ganti, Pak Haji.
Ini bukan duit pinjeman.
Jadi nggak usah diganti.
Tapi kan ayo udah bilang sama Mang Ujo.
Kalau aye mau minjem duit.
Iya, tapi ini bukan pinjeman.
Dana kesehatan keluarga.
Anak lu cepet sembuh.
Mudah-mudahan Pak Haji.
Tambah diberkahi sama Allah Subhanahu wa taala.
Yang lain juga barokah ya.
Eh, mau ke mana buru-buru?
Mampir di sini dulu.
Assalamualaikum, Bu Haji.
Enggak, Bu Haji.
Ayo buru-buru mau nganter anak ke dokter spesialis, Bu Haji.
Hasil dagang bubur.
Buat ke dokter spesialis.
Mendingan ke puskesmas aja.
Pakai surat keterangan miskin.
Nggak perlu kita minta surat keterangan miskin.
surat keterangan miskin
Kang Kodir itu sudah dapat bantuan duit.
Untuk berobat ke dokter spesialis.
Bantuan dari siapa?
Ya dari bos lah, Pak Haji.
Dana bos kan untuk pendidikan.
Kenapa bisa beralih kepada biaya kesehatan?
Maksudnya bukan bos itu.
Bantuan operasional sekolah bukan yang itu, Pak Haji.
Itu bukan yang dari pemerintahan.
Yang dari bos kita.
Pak Haji ini salah sangka ya.
Salah paham juga nih.
Di sini bukan tempat ngerumpi.
Lo mau pada belanja apa?
Kenapa sih lo?
Masih ngambek aja.
Sampai duit setoran lu gak mau terima.
Kan udah jelas.
Bukannya ayah ngambek.
Atau nggak mau terima uang itu.
Tangan Roh basah.
Perasaannya nih hati.
Bini abang yang cantik.
Udah kagak ngambek lagi.
Mau sholat asar dulu.
Aye udah lama tahu.
Kalau Haji Sulam itu orangnya baik hati.
Dan tidak sombong.
Kalau ada orang kesulitan keuangan.
Dia akan selalu membantu.
Tanpa pamrih dan tanpa bunga.
Mudah-mudahan aja mereka gak tahu.
Kalau gua dulu pernah dibantu sama Haji Sulam.
Gengsi gue bisa jatuh nih.
Kalau si Sulam ngasih si Kodir.
Di depan mata lo pade.
Dia mau kesohor.
Ntar semuanya pada milih sulam kan?
Sebagai ketua RW.
Arahnya kan ke sana.
Money politik ketua RW.
Pak Haji ini salah paham rupanya.
Pak Haji Sulam itu.
Bukan memberikan bantuan ataupun utangan.
Tapi memberikan secara cuma-cuma.
Ikhlas sepenuh hatinya.
Pak Haji kalau ngasih pinjaman.
Nggak perlu dibalikin.
Dia nggak nagih ya.
Pinjaman maksudnya si Kodir.
Kalau pinjaman itu.
Sama juga utang.
Kalau utang mesti dibayar.
Sini salah paham lagi.
Pak Haji Sulam itu bukan memberikan utangan.
Tapi memberikan dengan ikhlas.
Betul, Pak Haji.
Dan jumlahnya teh sangat besar.
Ya, lumayan untuk rawat inap ya.
Ini toko gua.
Mendingan lu bantuin.
Sebarin selebaran ini.
Apaan ini, Pak Haji?
Oh, Rumana sudah jadi ustazah, Pak Haji.
Ntar lagi dia bakalan kasih ceramah di kampung ini.
Emangnya Rumana sudah lulus, Bu Haji?
Itu namanya belum lulus, Pak Haji.
Tapi tinggal dikit lagi.
Ah, yaudah Pak Haji, saya bantu untuk menyebarkan selebaran ini ya. Betul, Pak Haji. Yaudah. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Pak Haji. Makasih ya.
Aja udah gue jalanin.
Ini usaha udah mau berhasil nih.
Ada aja kebentur.
Ambil persoalan yang lain. Akhirnya.
Ya itu cobaan buat lo.
Bisa jadi teguran dari Allah.
Ya mungkin karena.
Ibadah lu yang masih.